Keberhasilan para pemain timnas Indonesia tak lepas tentunya dari peran dan dukungan keluarga yang mengantarkan mereka menjadi sosok berprestasi dikenal luas luar biasa.
Seperti keluarga dari pemain bertahan atau back Pratama Arhan, bergabung Surati Inawati Ragil, ibu dari Pratama Arhan langsung dari Blora, Jawa Tengah.
Selamat malam Ibu Surati.
Selamat malam, Mbak.
Baik Ibu, terima kasih, sehat ya Bu ya.
Alhamdulillah. Saya harus tanya, kemarin bagaimana rasanya menyaksikan semifinal, deg-degan nggak, Bu?
Senam jantung, Mbak.
Senam jantung. Wow.
Itu sepanjang Bu Surati pernah menyaksikan atau nonton Arhan main, itu yang paling deg-degan atau ada lagi sebelumnya yang paling deg-degan, Bu?
Ya, yang paling menegangkan ya kemarin itu, Mbak.
Soalnya kemarin itu penuh.
Jadi ungkapan selain ya Ibu tidak bisa mengatakan apa-apa lagi.
Sangat sangat menegangkan, Mbak.
Yang bagian mana, Bu, yang paling menegangkan, yang paling bikin senam jantung Bu Surati itu yang bagian mana, momen yang mana?
Dengan kesalahan di kotak penalti itu.
Waktu itu Ibu langsung reaksinya gimana tuh, Bu?
Ibu udah lemes, Mbak, udah nggak bisa apa-apa lagi.
Banyak berdoa untuk Garuda Indonesia.
Oke, tapi langsung doanya dijawab oleh Allah, langsung dijawab oleh Tuhan.
Arhan menyumbang satu gol, nyangka nggak, Bu?
Sama sekali jika Arhan itu memasukkan bola di gawang lawan.
Kan saat itu di depan gawang penuh dengan pemain.
Jadi ibu tidak begitu tahu jika Arhan itu memasukkan bola.
Ibu Surati kalau boleh tahu, kapan terakhir ketemu sama Arham?
5 bulan yang lalu.
5 bulan yang lalu.
Wah, lama sekali.
Ketika waktu itu Arhan pulang ke rumah ke Blora ya?
Sebelum pertandingan kemarin sempat apa?
Sempat telepon, sempat komunikasi, sempat video call nggak sama Arahan?
Tiap hari video call, Mbak, anak.
Tiap main pun dia video call minta doa restu ke ibu, ke keluarga semua.
Dan setelah selesai pun dia juga ngabarin ke ibu.
Berarti ketika kemarin menang di semifinal, Bu Surati, keluarga menjadi orang pertama yang ditelepon ya?
Bagaimana suasananya, haru pasti, senang.
Suasana sangat haru sekali dan alhamdulillah Indonesia bisa masuk final.
Bu Surati, kita pengen tahu sebenarnya bagaimana sih perjalanan Arhan sampai dengan hari ini.
Kapan sih Arahan pertama kali itu mulai kelihatan tertarik main bola gitu, sepak bola?
Awalnya dia kan ikut bapaknya nganter kakaknya dulu yang sekolah SSB di Putra Mustika Blora itu.
Tiap nganter ikut.
tiap nganter ikut
Lama kelamaan umur 8 tahun, kelas 4 itu dia mau masuk sekolah SSB juga.
Dan sampai lulus kelas 6, Arhan ikut seleksi di Semarang Karangbansa di Diklat itu, Mbak.
Diterima di situ sampai SMP selesai, SMA juga di situ.
Selesai SMA masuk PSIS.
PSIS junior, senior, dan dipanggil timnas.
Oke, ketika waktu itu Arhan menyampaikan niatnya mantap gitu untuk menjadi pesepak bola, tanggapan dari Ibu Surati seperti apa dan keluarga?
Sebagai orang tua ya mensupport anaknya, apa keinginan anak, dan kita sebagai orang tua juga mengarahkan yang terbaik untuk anaknya.
Dukungan seperti apa sih yang diberikan oleh ibu, oleh keluarga gitu sampai Arhan bisa besar seperti sekarang?
Ya, harus semangat untuk melalui tanding-tanding apa pun itu, tetap semangat, bekerja keras.
Dan jangan puas dulu dengan kemenangan-kemenangan ini.
Dan jadilah cita-citanya itu menjadi pemain Eropa, Mbak.
Amin, amin, amin, amin. Ini langsung diamini semua rakyat Indonesia ya.
Bu Surati, nanti hari Rabu pasti akan nonton dong final ya.
Jadi siap.
Siap siap senam jantung lagi dong ya.
Insya Allah ibu kuat.
Ibu kuat, harus kuat.
Bu Surati, kalau Arhan malam ini menonton, melihat Ibu Surati.
Rasanya kangen banget nih, udah 5 bulan gak ketemu sama ibu, nggak peluk, nggak ketemu sama keluarga lainnya.
Kalau Bu Surati bisa menyampaikan apa pesan, harapan untuk Arhan malam hari ini jelang final nanti.
Ya, pesan Ibu, adik Arhan tetap semangat, bekerja keras.
Jangan cari kesalahan, jangan bikin kesalahan.
Dan.
Dan pantang mundur.
Terakhir Ibu, sosok Arhan tuh sebenarnya seperti apa sih di keluarga nih, di mata Bu Surati?
Arhan anaknya baik, Mbak.
Dia dulu pendiam.
Dia juga manja.
Tiap makan itu kalau tidak diambilin tidak mau makan.
Tapi setelah lulus SD, dia kiprah di Semarang itu alhamdulillah dia sudah tidak tergantung sama ibu lagi.
Udah mandiri ya.
Apa makanan favoritnya, masakan ibu yang jadi favorit Arhan?
Kalau pulang ke rumah minta dibikinin itu tongseng kangkung sama sambal tempe.
Aduh, sederhana banget ya, tongseng kangkung.
Orang desa, Mbak, orang desa.
Tapi makanan rumahan lah, apa pun itu pasti apa ya, selalu dirindukan.
Mudah-mudahan nanti bisa secepat mungkin mencicipi tongseng kangkung sama sambal tempenya Bu Surati ya.
Baik, terima kasih Bu Surati Inawati Ragil, orang tua.
sudah bergabung dengan kami
Sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Satu Indonesia mendoakan ya Indonesia bisa merebut gelar juara ya di final mendatang ya.
Kita nonton bareng ya, Bu Surati ya.
Terima kasih Ibu, selamat malam, sehat selalu, salam untuk keluarga di rumah.
Iya, terima kasih, Mbak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.